Kepadatan di kawasan Puncak pada Sabtu 12 September terlihat sejak Simpang Gadog.
Kendaraan yang melintas didominasi berplat nomor B atau kendaraan asal Jakarta.
Yang akan menuju sejumlah tempat wisata favorit di kawasan Puncak.
Di Taman Safari misalnya, terjadi peningkatan jumlah pengunjung jika dibandingkan akhir pekan lalu.
Warga memanfaatkan momen sebelum PSBB ketat kembali diberlakukan di DKI Jakarta.
Untuk berlibur dan menghilangkan penat.
Kalau selama nanti mulai tanggal 14 kayaknya enggak sih ya.
Karena harusnya orang-orang pada sadar juga sih kalau misalnya harus tetap di rumah.
Ya, untuk kepentingan pribadi juga sama buat lingkungan sekitar juga.
Jadi masih tetap ini sih masih menjalani yang protokol juga.
Terus masih agak sepi kalau untuk weekend sekarang sih gitu.
Meski DKI Jakarta memutuskan akan memperketat.
Pelaksanaan PSBB, Forum Komunikasi Pimpinan Daerah atau Forkopimda Kabupaten Bogor.
Sebagai daerah penyangga ibu kota memutuskan tetap membuka tempat wisata.
Tempat wisata, restoran, dan villa dibuka dengan protokol kesehatan ketat.
Pembatasan jumlah pengunjung, serta pembatasan jam operasional.
Persen bagi pengunjung wisata maupun di restoran.
Kemudian juga adanya jam operasional.
Yaitu untuk tempat makan atau restoran.
Dibuka pada jam 10.00 dan ditutup pada pukul 19.
Nah, inilah yang akan kita tertibkan juga.
Terdapat 600 petugas gabungan TNI, Polri, Satpol PP, dan Dinas Perhubungan Kabupaten Bogor.
Yang disiagakan di lokasi wisata serta jalur puncak dan jalur alternatif.
Untuk mengawasi kedisiplinan warga dalam menerapkan protokol kesehatan.
Satrio Adi, Yoga Pratama, Bogor, Jawa Barat.